Bawa apa tuh?
Eh, awas, Neng.
Baby Krewel pada ke mana nih yang lain?
Masa sampai jam segini belum nyampe juga?
Ingat gak sih perjanjiannya?
Masing-masing dari rumah tuh harus jalan waktu subuh.
Ini aja udah pagi.
Sabar dong, Ji.
Gue yakin nih mereka semua lagi on the way.
Bentar lagi juga sampai.
Kebiasaan pada ngaret nih.
Thank you ya, Pak.
Udah dibayar lewat aplikasi ya.
Lu gak bareng sama Putri?
Putri usus goreng berangkat sama Citra sama Atta.
Gue sengaja naik ojek biar cepet sampai di sini.
Semua udah siap kan?
Tenang aja, semuanya beres.
Ntar tinggal ambil aja.
Iya Ran, lo tenang aja. Pokoknya.
Semuanya bakal berjalan sesuai rencana.
Oke deh pokoknya.
Karena lo berdua udah membantu gue nyiapin ini semua.
Kayaknya gue naik mobil Atta aja deh.
Jadi kalau Ibu Nawang telpon,
Kan ada Citra yang bisa backup.
Lo tau sendiri kan?
Gue gak bisa jauh-jauh dari putri usus goreng kesayangan.
Kok lama banget gak nyampe-nyampe?
Ya gimana gak duluan elu?
Di jalan bisa selap selip.
Mereka kena macet kali.
Tapi kan mereka udah berangkat dari tadi.
Udah guys, sabar dulu, tenang.
Ntar juga pada nyampe kok.
Sebenernya gue bingung deh.
Kita cuman bertigaan aja nih.
Atau jangan-jangan yang gue omongin ke lo semalam bener ya?
Ini idenya pangeran kan?
Lo tenang aja.

Nawang juga pasti bakal ngerti.
Lo kan sesekali juga harus keluar refreshing sama teman-teman lo.
Ya kan, Tak?
Ternyata gue gak pergi sama keluarganya Citra.
Tapi malah sama Atta dan Citra doang.
Lagian Citra kenapa sih gak bilang dari awal?
Kalau perginya cuma sama dia dan Atta.
Gue jiper juga nih sama Tante Nawang.
Apalagi yang pamitin Putri tadi kan gue.
Semoga nyokapnya Putri gak bakal tahu kalau perginya sama pangeran juga.
Ada pangeran juga.
Citra kenapa bohongin gue segala sih?
Pakai ngomong ini acara keluarga.
Ada yang kalian rencanain kan?
Udah lo tenang aja, gak usah khawatir.
Percaya sama kita ya.
Ada sesuatu yang keren buat lo.
Aja jalan.
Tadi kayaknya Citra bilang ada pangeran, tapi kok nggak ada ya?
Semesta, tolong jaga cinta kita berdua.
Jangan pernah membuat cinta ini berjarak.
Melalui perempuan di depanku ini.
Aku titipkan segenap cinta dan kasih sayangku untuknya.
Tolong jaga cinta kami berdua.
Ini pemandangannya bagus banget, indah banget.
Iya, Put. Gue juga pasti bakal betah nanti pas di puncak.
Indah banget pemandangannya.
Gue harap senyum dan tawa itu gak akan pernah memudar dari wajah lo.
Bawa apa tuh?
Eh, awas, Neng.
Neng, hati-hati atuh Neng, hampir aja kepletek.
Ya Kang, ini ada makanan, makan yuk.
Hati-hati atuh, Neng. Hampir aja gebis.
Hayu atuh Akang Kasep dimakan.
Akang Kasep nggak mau makan kalau nggak disuapin sama Neng Geulis.
Teh, nggak usah tuh malu-malu.

Neng Geulis. Nuhun ya, Akang. Sami-sami. Mugi nambi geulis. Nuhun, Kang. Sami.
Bentar lagi mateng atuh, Neng.
Ayam dan ikannya.
Aduh, akang pegel.
Ya udah sini Kang atuh duduk.
Coba kalau ada bidadari yang pijitin.
Gimana, Neng, si Dede?
Semoga pas udah gede jadi kasep kayak Akang atau geulis kayak Teteh.
Bye.
Apa-apaan sih lu, Tak?
Kok lu malah dorong gue sih?
Gue tuh mau minta tolong, pangeran.
Gue tau lagian gue liatin lu udah tadi.
Senyum senyum sendiri, cium cium, usus goreng, usus goreng.
Siapa sih yang cium-cium, gak ada.
Lagian kita di mana sih?
Kita tuh masih setengah perjalanan lagi.
Ya udah lu bantuin gua buruan, ban gua bocor nih.
Biar kita bisa lanjutin lagi perjalanannya.
Pacar gue mana?
Pacar lu tuh sama Citra lagi di luar.
Yaudah yuk, buruan bantuin gua.